Listrik Indonesia masih mengandalkan batu bara sampai lebih dari 10 tahun mendatang.
Bertambahnya PLTU batubara juga mengancam kesehatan warga ibu kota.
Dalam radius 100 km, puluhan unit pembangkit listrik berbahan bakar batubara mengepung ibu kota.
Warga Jakarta beresiko menghirup polutan berbahaya setiap hari.
Polusi udara tanpa disadari bisa membawa dampak kesehatan yang tidak sepele.
Di Jakarta, polusi udara bisa berasal dari mana saja dan bersumber dari berbagai hal.
Gas buang kendaraan bermotor dari rumah tangga dan juga industri.
Industri yang masih menggunakan sumber bahan bakar kotor seperti batu bara bisa menjadi sumber polutan berbahaya.
Tidak terkecuali bagi warga Jakarta.
Sampai 2026 mendatang, lebih dari 50% kebutuhan sumber listrik Indonesia masih akan bergantung pada energi batubara.
Efisiensi menjadi alasan utama Indonesia masih memproduksi dan mengkonsumsi listrik dari energi batubara.
Termasuk rencana proyek 35 gigawatt listrik untuk memenuhi 99% elektrifikasi di Indonesia juga akan masih mengandalkan batu bara.
Sejak dieksplorasi dari perut bumi, batu bara telah membawa dampak negatif, baik bagi lingkungan sekitarnya dan manusia.
Risiko paparan dampak negatif batubara semakin meningkat saat batubara dimanfaatkan menjadi bahan bakar seperti di PLTU.
Setelah mengalami proses pembakaran, batu bara akan menghasilkan polutan berbahaya seperti sulfur dioksida, nitrogen oksida, merkuri, ozon, timbal, arsenik,
Dan partikulat meter atau debu yang sangat halus.
Polutan ini sangat mungkin masuk ke dalam tubuh manusia dan mempengaruhi kesehatan.
Sulfur misalnya, jika masuk ke dalam tubuh manusia dapat mengakibatkan penyakit kronis seperti stroke, gagal ginjal, dan kanker.
Tahun 2010, studi gabungan Kementerian Lingkungan Hidup bersama Organisasi Peduli Lingkungan mencatat sekurangnya 57,8% penyakit di Jakarta terjadi.
Akibat pencemaran udara.
Biaya pengobatan penyakit dampak pencemaran udara di ibu kota juga dihitung mencapai Rp38,5 triliun.
Nilai ini bahkan dua kali lipat dari APBN untuk Kementerian Kesehatan di tahun 2010.
Kalau dari sisi kesehatan ya, batu bara itu dikelola seperti apa pun juga itu tetap akan menimbulkan risiko pencemaran.
Dikelola sesehat mungkin pun.
Masih bisa menimbulkan resiko pencemaran.
Belum lagi kalau kemudian dengan teknologi yang sedemikian rupa, dia bisa mengurangi risikonya menjadi lebih kecil, tapi tidak cost efektif.
Karena kemudian biayanya akan menjadi besar.
Padahal memilih batu bara sebagai sumber energi itu karena murahnya kan.
Nah, sehingga dengan kalau masih mengandalkan bahwa bahannya ini untuk sumber energi murah.
Dan kemudian untuk selamat terhadap resiko kesehatan sepertinya nggak bisa.
Ancaman kesehatan ini akan menjadi lebih serius di ibu kota.
Greenpeace Indonesia menemukan fakta bahwa Jakarta menjadi ibu kota yang dikelilingi PLTU batubara terbanyak di dunia.
Sedikitnya 22 unit pembangkit listrik batubara dari 12 PLTU berada di dalam radius 100 km dari Jakarta.
Nah, ini yang kita bicarakan soal efek.
Karena emisi yang kita temukan ini dari berbagai macam parameter.
Antaranya PM2,5, nitrogen dioksida, karbon dioksida, termasuk juga merkuri di dalamnya.
Kita buat modeling ketika nanti PLTU itu dibangun.
Ada beberapa mikrogram tertentu yang akan sampai ke Jakarta dalam waktu tahunan.
Rata-rata tahunan dalam waktu maksimum 24 jam.
Itu akan menambah polusi udara yang saat ini sudah ada dari transportasi.
Dan juga akan ditambah lagi dengan.
Adanya PLTU, emisi PLTU yang akan dibangun.
Dalam radius tersebut, polutan berbahaya dari pembakaran batu bara akan sampai ke ibu kota dan sekitarnya.
Dengan bantuan angin dari segala penjuru.
Warga Jakarta yang berisiko terpapar polutan berbahaya.
Seperti sulfur dioksida, nitrogen oksida, merkuri, dan partikulat meter 2,5 adalah 3 hingga 30 juta jiwa.
Selain Indonesia, negara penghasil batubara terbesar di dunia adalah Tiongkok dan India.
Akan tetapi, dua negara tersebut justru berani mengambil langkah tegas.
Mereduksi energi kotor untuk beralih ke energi baru terbarukan.
Tiongkok bahkan membatalkan 103 proyek pembangkit listrik batubara yang akan dan sedang dibangun.
Kelemahan ambang batas kesehatan lingkungan dinilai menjadi lambatnya reaksi Indonesia terhadap dampak negatif batubara.
Dibandingkan dengan negara lain, standar atau batas toleransi paparan polutan di Indonesia.
Masih lebih tinggi.
Yang mencolok itu untuk sulfur sebenarnya.
Kalau partikulat kita tidak jauh beda, kita di posisi 100.
Memang ada di negara misalnya Cina, itu dia yang regulasi barunya dia super ketat.
Dia di posisi 30 untuk partikulat, kalau kita 100.
Nah, sekarang kantor kami sedang membuat.
Studi termasuk akan menetapkan baku mutu merkuri.
Tapi studi ini belum selesai.
Berapa nanti baku mutu yang pas untuk negara kita.
Kita nggak ikut-ikutan di negara lain, kita negara merdeka gitu.
Jadi kami dapat pastikan pasti akan lebih ketat dari yang ada sekarang.
Dari posisi 100 tentu akan di bawah 100.
Indonesia masih memiliki harapan.
Dan waktu untuk mereduksi dampak energi kotor.
Memperketat ambang batas aman paparan polusi udara.
Dan bergegas mengkonversi sumber energi menjadi energi baru terbarukan.
Bisa menjadi solusi agar kita tidak lagi bergantung pada energi kotor.
Yang bahkan menciptakan racun dan menjadi pembunuh untuk diri kita sendiri.